Beberapa penerbangan di Bandara Abdul Rahman Saleh, Malang, Jawa Timur dibatalkan.
Akibat dampak semburan debu vulkanis Gunung Bromo yang mengarah ke bandara.
Akibatnya ribuan calon penumpang tertahan di bandara.
Sekitar 1.000 calon penumpang tertahan di pintu keberangkatan Bandara Abdurrahman Saleh Malang.
Senin siang karena otoritas penerbangan menghentikan seluruh aktivitas.
Penutupan ini dilakukan akibat dampak debu vulkanis Gunung Bromo.
Tiga penerbangan dialihkan dan empat penerbangan lain dibatalkan.
Calon penumpang diangkut 12 bus ke Bandara Juanda Sidoarjo karena penerbangan dialihkan.
Penutupan bandara berlangsung pada Senin pukul 9 pagi hingga Selasa besok pukul 9 pagi. Hari ini tadi itu mulai jam